Sejak awal pandemi COVID-19 masuk ke Indonesia,
Banyak pihak bahu-membahu berkontribusi dalam penanganan COVID-19.
Berdasarkan prioritas dan kebutuhan masyarakat.
Dilakukan secara bertahap hingga saat ini.
Wardah telah menyalurkan bantuan ke lebih dari 25 organisasi.
Dan 130 rumah sakit di Indonesia.
Donasi ini berupa bantuan alat kesehatan.
Alat pelindung diri atau APD.
Distribusi hand sanitizer secara gratis.
Serta bantuan makanan dan sembako bagi masyarakat terdampak pandemi.
Secara akumulatif ketika COVID bergerak kita ada donasi.
Lalu dalam bentuk alat kesehatan ke 130 rumah sakit se-Indonesia.
Dan selama satu tahun kami terus memberikan donasi semampu kami gitu.
Dalam dampak-dampak yang lain, dampak ekonomi, dampak.
Kami juga tetap aktif di dunia pendidikan.
Kami juga sangat mengapresiasi bareng-bareng ya.
Semua komunitas-komunitas yang sangat fokus gitu dalam menangani COVID.
Yang terbaru, di bulan Juli 2021 ini,
Wardah menyumbangkan donasi senilai 6,8 miliar rupiah.
Untuk pemenuhan alat kesehatan dan APD.
Kepada RSUP Persahabatan dan RSPI Sulianti Saroso.
Serta distribusi 1.000 tabung oksigen.
Melalui WeCare ID.
Selain itu, PTI dan Wardah juga menyerahkan bantuan sebesar 500 juta rupiah.
Untuk membantu shelter isolasi mandiri darurat.
Untuk dua kabupaten di Provinsi Jawa Barat.
Melalui kerjasama dengan Center for Indonesia Strategic Development Initiative.
Dalam penyaluran bantuan CSR,
Wardah berkolaborasi dengan berbagai pihak.
Guna memenuhi alat kesehatan.
Oxygen generator, dan lain sebagainya.
Hal ini diapresiasi oleh RSUP Persahabatan.
Dan RSPI Sulianti Saroso.
Sebagai salah satu penerima bantuan.
Oleh PTI dan Wardah.
Tak kalah penting,
Isu kesehatan mental nakes akan menjadi perhatian Wardah.
Dalam waktu dekat melalui program.
#BersamaNakes.
Wardah akan memberikan.
Konseling kesehatan mental bersama psikolog.
Kepada para tenaga kesehatan yang
hingga saat ini wardah akan mencari kesehatan mental bersama psikolog kepada para tenaga kesehatan yang ada
hingga saat ini wardah akan mencari kesehatan mental bersama psikolog kepada para tenaga kesehatan yang ada

Untuk penanggulangan COVID-19.
Yang disalurkan ke berbagai pihak.
Seperti rumah sakit rujukan COVID-19.
Maupun pusat, organisasi sosial.
Dan lain sebagainya.